Ya ampun, namanya juga surprise.
Masa dikasih tahu sih?
Iya bener juga sih, cuman kan El kepo.
Sabar, pasti ntar tahu kok.
Dengan Bu Mila?
Saya ganti baju dulu.
Cool banget sih tempat.
Aku jadi ingat waktu zaman muda dulu.
Gue udah tahu semuanya, Fak.
Sampai kapan pun gue gak akan pernah bisa sentuh hati lo.
Karena di hati lo masih ada Aldino.
Dan lo juga gak akan bisa hapus itu, Fak.
Enggak, Farel, lo tuh cuma salah paham.
Lo gak usah jelasin apa-apa lagi.
Gue udah sadar diri kok sekarang.
Farel, gue tuh cuma lupa.
Ganti nama Aldino di kontak.
udah itu aja
Asli.
Aku.
Gue bener-bener kecewa banget sama lo.
Ternyata selama ini lo gak bisa move on dari Aldino.
Lo harus percaya sama gue.
Farel salah paham sama gue, Vin.
Salah paham kenapa, Pak?
Lo yakin gak apa-apa, Fa?
Udah biasa aja.
Yang namanya pacaran itu pasti ada berantemnya.
Kalau nggak berantem nggak seru.
Percaya sama gue.
Paling mereka juga besok balikan.
Si paling tahu nih tentang pacaran.
Pengalaman pribadi ya?
Bukan pengalaman pribadi.
Gue tahu dari kamus lo yang kemarin lo pinjemin.
Aigo, kayaknya Opa Davin makin deket aja deh sama Tasya.
Ke mana-mana selalu sama Tasya sekarang.
Halaman berapa coba?
Ah, itu gue nggak tahu.
Udah, gue emang gak jelas, udah lupain aja yuk, cabut.
Lu mau ke mana, Ra?
Semakin lo hindari kenyataan kalau Davin udah move on dari lo.
Rara kok deket sama Ardi sih?
Bukannya dia dijodohin sama Kak Vero ya?
Aku makin gak ngerti sama kamu yang sekarang, Ra.
Kenapa kamu bisa secepat itu deket sama cowok lain?
Kemarin Kak Vero, dan sekarang Ardi.
Kamu benar-benar udah berubah dari Rara yang pernah aku kenal.
Kok lo jadi bengong sih?
Orang ditanyain juga.
Salfok sama itu tuh.
Daun-daun yang bergoyang sendiri.
Apaan sih, gak jelas banget.
Nggak jelas kan, yaudah mending kita cabut.
Widih, ibuku cantik banget.
Mau ke mana nih?
Ada deh, tapi yang pasti ibu mengajak kamu.
Kamu sekarang harus siap-siap karena ibu mau ngajakin kamu.

Ibu mau ketemuin El sama seseorang kan?
Ibu udah move on dari Om Roy ya?
Kamu apaan sih?
Nggak tebakannya El?
Sayang, kalau ibu kasih tahu itu namanya bukan surprise.
Ya udah sekarang kamu siap-siap.
Gak mau kasih tahu dulu biar El siap-siap.
Ya udah, siap-siap ya, Ibu cantik ditunggu.
Kamu juga dandannya harus cantik.
Pesen taksi online dulu ah.
Batul-batul skali katorang punya kawan Farel itu.
Kacau paskali.
Sampai-sampai tidak kelihatan di dalam kelas ya.
Gue juga gak liat motornya juga tadi itu pas pulang sekolah.
Aduh, gue tuh nyesel banget tau gak sih, Vin?
Div, kenapa sih gue tuh bisa lupa pas gue udah jadian sama Farel?
Itu kontaknya si Aldini itu gak gue ganti.
Ya udah lu tenang aja, Fa.
Mungkin sekarang Farel ini lagi butuh waktu untuk nenangin dirinya sendiri.
Terus gue harus gimana ini?
Ya, begini saja ya.
Nona Riva yang cantik.
Tidak usah sedih dan tidak usah bimbang sudah.
Beta yakin.
Katorang punya kawan Farel itu pasti dia baik-baik saja.
Dia angkat tidak, kawan?
Dari tadi nggak diangkat, Div.
Gak apa-apa deh.
Sekarang kamu fokus aja kerjaannya.
Masalah Farel serahin sama gue sama Nadif.
Nanti kita samperin ke kosannya.
Kalian beneran mau bantuin gue?
Gue gak mau Farel itu salah paham terus sama gue.
Oke sudah nona e.
Nona Riva tidak usah sedih dan khawatir lagi.
Kalau begitu, katorang langsung ke kosan Farel sudah.
Serahkan pada gue sama Nadif ya.
Sekarang fokus buat kerja saja.
Ayo sudah kawan.
Silahkan masuk, Nona.
Salam buat Madam Pretty.
Buat apa katorang lihat muka-muka yang model begini?
Beta tidak ada waktu.
Wah, cantik banget sih anak ibu ini.
Udah kasih tau dulu mau ke mana, jangan rahasia-rahasiaan.
Ya ampun, namanya juga surprise.
Masa dikasih tahu sih?
Iya bener juga sih, cuman kan El kepo.
Sabar, pasti ntar tahu kok.
Nah, ini taksi.
Dengan Bu Mila?

konflik apa nih bang